Peluk cium haru guru dan siswa Lembaga Sekolah Islam Nur Hikmah.
Terjadi saat peringatan Hari Guru Nasional.
Yang digelar di halaman sekolah Senin pagi.
Puluhan orang tua siswa pun tak kuasa menahan haru.
Saat memberikan ucapan selamat kepada para guru.
Yang telah membimbing anak anaknya di sekolah.
Peringatan Hari Guru digelar melibatkan pihak sekolah dan para orang tua siswa.
Hal ini dilakukan demi mendekatkan siswa kepada guru dan menghargai jasanya.
Karena kita yakin kita memiliki banyak kesalahan.
Jadi kita ingin minta maaf kepada guru melalui acara ini.
Rasa bahagia kami kepada guru-guru.
Yang telah mendidik anak-anak kami dengan luar biasa.
Sementara pihak sekolah menyatakan.
Tantangan guru di era milenial tidaklah ringan.
bagaimana anak anak kita keluar dengan menggunakan metal yang baik
sehingga mereka berkembang

Sehingga mereka sangat bisa menentukan langkah-langkah terbaik apa yang harus mereka lakukan.
Lebih lanjut Rahayu menambahkan.
Peran orang tua dan guru sangat dibutuhkan.
Demi membangun karakter anak yang lebih baik.
Tugas guru sendiri tidak hanya memberikan ilmu pengetahuan.
Namun juga berperan dalam membangun karakter anak.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.